Kabel yang menjuntai di beberapa ruas jalan ibu kota menimbulkan korban jiwa dan korban luka.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta mengatakan perusahaan pemilik kabel harus bertanggung jawab atas kabel yang dipasang oleh mereka.
Lebih dari itu, anggota Dewan meminta pemerintah turun tangan langsung mempertegas aturan sebelum semakin banyak jatuh korban.
Kita berbincang malam ini bersama Wakil Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta, Nova Harifan Paloh.
Komisi D adalah bidang pembangunan dan infrastruktur.
Bang Nova, selamat malam.
Malam, Mbak Putri.
Terima kasih sudah meluangkan waktu Anda malam hari ini.
Anda melihat soal infrastruktur fiber optik di ibu kota, ini sudah terlalu lama dibiarkan berantakan.
Atau bagaimana Bang Nova sebenarnya?
Ya, memang begini Mbak ya.
Ini saya sangat prihatin dengan kejadian-kejadian yang baru ini yang memakan korban kan.
Saya sering mendapat aduan dari warga terkait dengan artinya ini kabel yang semrawut seperti ini.
Dan juga terjadi juga artinya kebakaran di beberapa wilayah.
Nah, artinya memang dalam saat ini memang tupoksi dari Bina Marga hanya untuk merapikan.
Dan saya sebagai Wakil Ketua Komisi D, saya sering mengingatkan juga kepada mungkin Kepala Dinas Bina Marga.
Untuk mengecek lagi kabel-kabel yang apinya itu semeraut atau terbengkalai gitu kan.
Karena kan saya melihat bukan di satu sisi jalan besar aja.
Terkadang juga di komplek-komplek perumahan tuh ada juga yang artinya kabel itu.
Sampai dengan dibiarkan misalnya tidak ada yang merapikan.
Tapi ini mungkin ada keterbatasan dari tenaga PJLP dari Bina Marga ini.
Dengan istilahnya begitu besarnya luasan kabel yang ada di wilayah DKI Jakarta gitu kan.
Nah, memang artinya memang harus ada artinya mungkin tanggung jawab juga dari pihak provider gitu kan.
Provider yang terkait dengan misalnya pengguna dari fiber optik ini gitu kan.
Terkait dengan kabel-kabel yang di mana kita rasa kan.
Sangat mengganggu sekali baik dari segi estetika ataupun dari segi keselamatan warga gitu loh.
Bang Nova, jadi kalau menurut Anda ini tanggung jawab siapa?
Siapa yang harus membenahi ini?
Ya, yang pertama gini, Mbak.
Ini kan sepertinya kan kita kan sudah juga lagi membahas perda ya terkait dengan pemindahan dari udara ini ke bawah tanah gitu kan.
Tapi sejauh ini yang paling penting lagi.
Kita akan misalnya mungkin dari misalnya pihak Pemprov melalui Dinas Bina Marga mendata.
Siapa aja yang artinya itu di tiang antara tiang listrik itu provider siapa aja.
Ada yang liar apa enggak?
Kalau ada yang liar ya harus digunting.
Kan selama ini kan memang ada program dari misalnya Bina Marga kan untuk misalnya menggunting kabel-kabel yang artinya mungkin yang tidak terdaftar gitu kan.
Coba sekarang dimasifkan gitu kan.
Dan benar-benar artinya ini kita istilahnya mendorong terus ini kan untuk mempercepat.
Juga artinya program dari Pemprov DKI untuk istilah pemindahan dari kabel dari atas ke bawah gitu kan.
Tapi ini harus cepat karena kalau saya lihat memang ini problematika kita ketika kita misalnya jalan.
Misalnya mungkin di wilayah-wilayah atau mungkin di rumah-rumah masyarakat.
Ini artinya bisa istilahnya mungkin seperti bom waktu ya, dalam artian artinya.
Tiba-tiba bisa terjadi kebakaran gitu kan.
Tiba-tiba juga ada hal-hal yang tidak diinginkan gitu kan.
Nah, ini artinya coba artinya mungkin dari pihak Bina Marga, provider terkait, mungkin ada juga istilahnya mungkin PLN.
Duduk secara bersama gitu kan.
Di list lagi gitu kan, artinya aturannya aturan yang jelas seperti apa gitu kan.
Tapi aturannya berarti sudah ada ya Bang Nova sebenarnya untuk merapikan,
Untuk memenai kabel-kabel ini atau memang itu diserahkan sepenuhnya kepada masing-masing provider?
Ya sudah terserah kalian lah mau pasangnya seperti apa atau gimana sebenarnya?
Jadi begini Pak ya, seperti saya, sepengetahuan saya, ketika memang pihak provider ini ingin memasang kabel itu.
Istilahnya fiber optic ini di tiang PLN.
Dia harus mendapatkan izin rekomendasi teknis dari Bina Marga dan izinnya dikeluarkan melalui PTSP gitu kan.
Tupoksinya itu yang untuk artinya kalau misalnya kabelnya misalnya mungkin rusak atau mungkin ke bawah.
Itu tanggung jawab dari provider tersebut. Gitu kan.
Nah, Bina Marga ini artinya ini mendapat komplain misalnya dari masyarakat.
Tapi dia hanya istilahnya mungkin memperbaiki atau bisa merapikan gitu kan.
Nah, artinya memang sebenarnya kan ini harus dua nih, harus Bina Marga juga harus tegas dalam hal ini.
Kalau misalnya, rusak nih kabel nih, sampai ke bawah gitu. Ini.
Semerawut kabelnya, tolong diperbaikin.

Izinnya ya putus, putusin aja gitu kan. Artinya harus tegas seperti itu.
Penjabat gubernur sudah menyatakan bahwa ini kemudian diserahkan kepada masing-masing provider atau pemilik kabel itu.
Bang Nova, kalau dari DPRD apakah ada rencana dalam waktu dekat?
Karena ini kan benar-benar menjadi isu sedang naik, kemudian sudah ada korban jiwa satu orang.
Dan juga ada korban luka yang belum sembuh juga.
Apakah ada rencana untuk mendudukan semua pihak bersama?
Jadi betul-betul dipastikan semua pihak komit kepada apa yang semestinya mereka lakukan.
Saya kira ini harus menjadi agenda rapat kita secara bersama ya, gitu kan.
Untuk misalnya menuntaskan masalah ini gitu kan.
Jadi kita misalnya mungkin ingin mendudukan juga nih kan.
Karena ini masalah yang sangat urgent sekali gitu kan.
Masalah kabel yang kita lihat juga memang di keseharian kita gitu kan.

Saya sendiri pun mendapat laporan yang secara mungkin secara sering juga ke saya gitu kan.
Nah, ini mungkin dalam waktu dekat mungkin kita bisa agendakan gitu kan.
Rapat secara bersama untuk memanggil pihak-pihak terkait gitu kan untuk masalah ini gitu.
Apakah kemudian DPRD ada spesifik yang akan dilakukan kepada dua korban?
Jadi satu korban meninggal dunia dan satu korban terutama Sultan yang mahasiswa Universitas Brawijaya itu.
Kalau itu kan saya kira kan nanti kan ada, ini kan saya nggak tahu mungkin pasalnya.
Masalah klien atau seperti apa gitu kan.
Nah, ini mungkin nanti dari pihak Baru Aja Papa Supate kan mungkin dilihat lagi kan secara kronologi seperti apa.
Tetapi dengan tugas kita bahwa kita pun akan memanggil siapa pun juga yang artinya ini mungkin yang mempunyai artinya tanggung jawab masing-masing ya.
Stakeholder masing-masing. Dan juga yang kedua juga mungkin kita melihat juga bahwa ini harus ada.
Tanggung jawab yang secara penuh dari provider ini terhadap korban juga gitu kan.
Kita nggak mau nantinya ke depannya lagi nih ada yang misalnya mungkin kita mendapat berita hal-hal seperti ini gitu loh Mbak gitu.
Saya sangat prihatin dalam hal ini.
Baik, baik. Kita lihat kemudian perkembangannya seperti apa. DPRD berencana untuk memanggil semua pihak yang terkait berkaitan dengan ini.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Bang Nova, terima kasih malam hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia.
Baik, selamat malam, Mbak.